Mencuci tangan dengan benar dan teratur merupakan salah satu cara untuk mencegah penyebaran penyakit yang disebabkan oleh bakteri atau virus.
Koresponden CNN Indonesia Arman Helmi akan mengulasnya untuk Anda.
Publik belakangan dibuat gempar dengan ditemukannya novel coronavirus di kota Wuhan, Provinsi Hubei, Tiongkok akhir Desember 2019.
Virus ini telah menyebar bukan hanya di dataran Tiongkok, tapi mulai ditemukan di beberapa negara di dunia.
Sudah ribuan orang yang dinyatakan terinfeksi dan ratusan di antaranya meninggal dunia.
Badan Kesehatan Dunia WHO serta para praktisi kesehatan mengatakan,
Salah satu tindakan preventif guna mencegah penyebaran penyakit akibat virus dan bakteri, yaitu dengan menerapkan pola hidup sehat.
Salah satunya rutin mencuci tangan yang baik dan benar secara teratur.
Dokter spesialis penyakit dalam dari Fakultas Kedokteran Universitas Indonesia, Arifah Rialsyah mengatakan,
Masyarakat banyak yang belum paham.
Pentingnya mencuci tangan sesuai dengan yang dianjurkan. Karena kebiasaan kita untuk cuci tangan itu memang termasuk rendah. Faktanya dengan cuci tangan itu kita mencegah terjadinya jumlah diare. Bahkan disebutkan pada satu penelitian orang-orang yang mempunyai kebiasaan cuci tangan itu mengurangi kejadian diare 50%. Kemudian juga mengurangi kejadian
Pernapasan atas juga dengan angka yang kira-kira 20-30%. Jadi sekali Ari Fahrial memberikan contoh cara mencuci tangan yang baik dan benar.
Kesehatan. Sebelum mencuci tangan, tanggalkan aksesori seperti arloji, gelang, atau cincin yang melekat pada tangan.
Gunakan air mengalir dari mulut keran.
Pastikan seluruh permukaan telapak tangan harus kena sabun.
Gosokkan jari jemari di antara sela-selanya.
Lakukan gerakan mengunci dan menggosokkan seluruh ujung permukaan jari.
Lakukanlah ini selama 30 hingga 40 detik.
Kemudian basuhlah seluruh pergelangan tangan dengan air.
Dan yang terakhir, keringkan dengan tisu kering atau handuk bersih.

Kalau orang yang tidak berada di dalam satu ruangan,
Let's say bukan di rumah, tapi dia harus beraktivitas, entah dia di stasiun kereta,
Bisa nggak sih cara membersihkan tangan, mencuci tangan itu diganti dengan hand sanitizer?
Atau tisu antiseptik.
Ya, jadi betul itu bisa.
Artinya tisu antiseptik atau bisa.
Tapi ada hitungannya tuh kalau sampai 5 sampai 6 kali harus tetap mesti ke air.
Ari Fahrial juga mengingatkan jangan membiasakan dengan kondisi tangan yang belum dibersihkan.
Memegang organ di area wajah seperti hidung, mulut, atau menggosok-gosokkan mata.
Karena bagian-bagian tersebut dapat menjadi entry atau pintu masuk virus dan bakteri.
Bila hendak batuk atau bersin,
Harus dengan etika, yaitu menggunakan tisu untuk menutup area mulut dan hidung.
Arman Helmi, Indra Setiawan, Jakarta.